Jalur-jalur di kawasan hijau yang masih dijadikan pemukiman liar terus dikejar.
Kita tahu kawasan kumuh ini tersebar di sejumlah wilayah padat.
Bantaran kali hingga juga kolong tol.
Dan 2019, Pemprov DKI menargetkan Jakarta bebas dari permukiman kumuh ilegal.
Terpenuhikah target tersebut?
Saya akan membawa Anda untuk melihat bagaimana gambarannya.
Ini adalah data mengenai jumlah permukiman kumuh di Jakarta per 2 tahun.
kita memiliki tren dari tahun dua ribu sebelas hingga tahun dua ribu lima belas
saya akan ajak anda untuk ke tahun dua ribu sembilan belas
Tercatat sepanjang tahun 2011 masih terdapat 392 RW yang tercatat sebagai kawasan.
Ataupun titik pemukiman kumuh di ibu kota.
Selanjutnya kita lihat untuk tahun 2013 ada penurunan yang sangat signifikan.
Sehingga hanya tersisa sekitar 264 RW saja.
Dan mungkin penataan perkampungan khususnya di bantaran kali relatif berhasil.
Dan mungkin Anda juga masih ingat bagaimana Kampung Deret yang dicanangkan oleh gubernur.
Ketika masih.
Dijabat oleh Jokowi.
Lalu kita akan lihat bagaimana dengan tahun 2005.
Ternyata juga mengalami penurunan yang sangat signifikan.
Bahkan separuh dari tahun 2011 yaitu 174 RW saja yang tersisa.
Menyusut, sangat menyusut signifikan.
Dan kita lihat boleh saja Pemprov DKI melakukan pemolesan untuk wajah ibu kota.
Melakukan penggusuran untuk pemukiman kumuh.
Tapi yang jelas pemukiman kumuh ini semakin membenarkan Indra.
Bahwa ada pekerjaan rumah lain, yaitu pemerataan ekonomi.
Justru antara yang kaya dan yang miskin.
Gedung tinggi dan pemukiman kumuh.
Justru paling kasat mata ada di ibu kota Jakarta, Indra.
Dan tidak bisa lagi terlepas dari fakta bahwa memang Jakarta ini.
Merupakan pusat pemerintahan, pusat ekonomi, pusat bisnis.
Yang artinya semua orang dari berbagai Nusantara juga ingin datang ke Jakarta.
Untuk mencari atau mengadu nasibnya begitu.
Bagi yang survive, dia akan selamat begitu.
Apa yang punya modal akan survive.
Sementara yang tidak punya modal akhirnya menghuni wilayah-wilayah seperti di bawah.